Tudingan Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief yang menyebut Partai Amanat Nasional atau PAN dan Partai Keadilan Sejahtera atau PKS menerima dana 500 miliar rupiah dari Sandiaga Uno.
Membuat PAN mencoret nama Agus Harimurti Yudhoyono dari daftar cawapres yang dipertimbangkan untuk disandingkan dengan Prabowo Subianto.
Dikutip dari detik.com, Wakil Ketua Dewan Kehormatan PAN Derajat Wibowo menyebutkan tudingan Andi Arief itu merusak komunikasi Partai Demokrat dengan partai lainnya, khususnya PAN.
Derajat Wibowo mengatakan nama AHY sebenarnya termasuk yang dipertimbangkan oleh PAN.
Munculnya tuduhan Andi Arief, PAN pun memutuskan mencoret nama AHY dari pertimbangan mereka.
Derajat juga memastikan Sandiaga Uno sama sekali belum bertemu dengan DPP PAN.